Dan terakhir, Ibnu Sabil atau musafir yang kehabisan bekal dalam perjalanan yang bukan untuk bermaksiat.
Kalau ada sesuatu saya tanya, saya minta pendapat, tapi.
Kemudian juga secara perekonomian Inggris juga tidak sebagus periode periode sebelumnya.
Ketika menolak mengeluarkan visa untuk Israel pada gelaran Asian Games tahun
Biasanya disajikan sebagai hidangan penutup atau dessert.
Itu kan bisa diteruskan secara edukatif tuh, secara intelektual.
Nah, dia mempunyai dua pasang kaki yang pendek.
Dari Jakarta dia berangkat jam 6 atau jam.